Sekjen Partai Amanat Nasional Edi Suparno menyebut koalisi pengusung Prabowo Subianto tidak terburu-buru soal penetapan calon wakil presiden.
Edi Suparno memastikan tidak ada tarik-menarik perihal cawapres di Koalisi Indonesia Maju.
Menurut Edi, semua nama dari masing-masing partai di koalisi ini diajukan dalam porsi yang seimbang untuk dibahas bersama oleh para ketua umum dalam waktu dekat.
Diskusi calon wakil presiden pendamping Prabowo Subianto terus dilakukan sesuai lini masa, termasuk memperhitungkan masa pendaftaran calon presiden dan calon wakil presiden yang maju menjadi 10 sampai 16 Oktober mendatang.
Diskusi itu belum terlaksana maksud kami karena kepadatan agenda masing-masing ketum yang juga berperan sebagai menteri di pemerintahan saat ini.
Dan hal ini dinyatakan Edi di kawasan Senayan pada Jumat sore.
Sudah ada pembahasan.
Tetapi memang kan agenda-agenda kenegaraan dari para ketua umum itu kan membuat jadwal ini kemudian menjadi sedikit bergeser.
Ya, apalagi kemarin ini kita ada KTT ASEAN ya, di mana ya para menteri ya juga ketua umum ya sangat disibukkan dengan kegiatan ini.
Dan hari ini, siang ini Pak Zulkifli Hasan, Ketua Umum PAN, berangkat bersama Presiden ke India.
Jadi ya itu juga kemudian jadwal bergeser lagi.
Saya kira dalam waktu dekat akan ada waktu yang.
Akan disepakati bersama.